Dengan demikian, Vietnam menjadi juara grup B dan di semifinal akan menghadapi Indonesia selaku runner-up grup A.
Sementara Myanmar ditantang juara bertahan sekaligus juara grup A Thailand.
Semifinal menggunakan sistem dua leg dan dimulai 3 Desember mendatang.
Kedatangan timnas Indonesia langsung disambut hangat masyarakat Indonesia.
Sesaat setelah tiba di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Sabtu siang.
Andi CS sukses melaju ke babak semifinal Piala AFF 2016 sebagai runner-up grup A.
Setelah mengalahkan Singapura di Stadion Rizal Memorial Jumat malam dengan skor 2-1.
Pada babak semifinal, Indonesia akan menjadi tuan rumah melawan Vietnam pada 3 Desember.
Kemungkinan besar pertandingan akan digelar di Stadion Pakansari, Cibinong, Jawa Barat.
Setelah itu Indonesia akan bertandang ke Vietnam pada 7 Desember.
Para pemain timnas Indonesia mengaku bersyukur.
Atas keberhasilan Indonesia lolos ke babak selanjutnya.
Mereka akan meningkatkan permainan dalam melawan tim Vietnam.
It feels very good.
ini adalah saat yang istimewa untuk saya
Special moment for Indonesian.

Semua saya pasrahkan kepada coach.
Gimana caranya memperbaiki kelemahan kita gitu.
Mas Andi sendiri bagaimana?
Saya gimana ya, naik, naik, turun, naik, turun.
Kemarin jujur sangat susah sekali.
Kemarin 8.
tidak ada yang berarti untuk tumbuhan sama sekali
Susah sekali teman-teman saya rasa.
Juga, tapi berkat kerja keras kita.
Meski diganggu persoalan pertahanan akibat absennya Yanto Basna dan Fahrudin Arianto
Di laga melawan Vietnam.
Indonesia harus bisa memanfaatkan laga kandang di leg pertama semifinal Piala AFF.
Dengan mencetak gol sebanyak mungkin demi memuluskan jalan ke final.
Dodi Wahyudi, Tangerang.